Dan sekarang kita simak pernyataan dari Presiden Joko Widodo.
Menangkap jaringan-jaringan.
Dan mengungkap.
Yang berkaitan dengan bom bunuh diri di Mapolres.
Solo. Dan sekali lagi kita
Harap masyarakat tetap tenang, ini akan.
Ibadah terakhir puasa pada hari ini dengan khusyuk.
Sudah mendapat laporan, Pak, dari mana anggotanya? Pas berapa?
Tadi. Nanti kalau
Laporan saya.
Melihat bom ini kan hampir di semua negara.
Kemudian di Bangladesh.
Kemudian di Baghdad di Irak.
Di Masjid Nabawi di Saudi Arabia.
Dan sekali lagi kita aksi kekerasan atas nama apa pun.
Tidak.
akan memberi informasi terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di indonesia